Sayap ayam goreng atau chicken wings memang menjadi camilan yang tak lekang waktu.
Seiring berkembangnya tren kuliner, chicken wings pun hadir dengan olahan beragam yang memanjakan lidah pecintanya.
Ini salah satunya.
Gerai makan waralaba asal negeri K-pop di kawasan Tebet ini menawarkan tiga cita rasa chicken wings yang menggoda selera.
Kita di sini spesial tiga rasa, ada yang original, ada yang red, ada yang honey.
Kalau yang original itu gurih asin, kalau yang red pedes manis, kalau yang honey manis.
Kalau yang original itu ya mereka lidah sini kan kebanyakan suka asin ya.
Asin, kalau yang honey yang manis. Tapi kalau orang yang suka pedes dia pesannya yang red.
Aneka varian chicken wings ini pun bisa Anda nikmati bersama salad maupun kentang goreng.
Nah, bagi Anda penggemar keju mozzarella, chicken wings yang satu ini pasti jadi favorit.
Gerai makan ini menawarkan wings rolling cheese dengan saus barbecue yang kini tengah digilai pecinta kuliner.
Sayap ayamnya disajikan di atas hot plate dengan taburan keju mozzarella dan irisan cabai jalapeno di sekitarnya.

Keju meleleh, chicken wingsnya akan dibalut keju dan dihidangkan di depan Anda.
Jika Anda penggila pedas, Anda pun bisa menyesuaikan tingkat kepedasan yang Anda inginkan.
Paduan tekstur ayam yang garing, saus pedas manis yang nagih, dan melted cheese-nya yang kenyal membuat menu ini digemari banyak pengunjung.
Dari cita rasa Korea, kita beralih ke cita rasa khas Amerika.
Gerai makan waralaba asal negeri Paman Sam ini terkenal dengan aneka olahan chicken wings berbalut aneka bumbu.
Seperti garlic parmesan, Louisiana rub, hingga Asian spice.
Anda pun bisa menikmati sajian chicken wings ini bersama nasi cajun maupun kentang goreng.
Kalau di negara asalnya biasanya menikmati chicken wings hanya sebagai cemilan ya.
Tapi kalau di Indonesia nggak lengkap rasanya kita mencoba aneka chicken wings yang enak ini kalau nggak pakai nasi.
Khas Louisiana, rasanya gurih banget dan cocok banget dikombinasikan dengan aneka chicken wings yang rasanya meresap sampai ke tulang.
Anda pun bisa menikmatinya dengan aneka dipping sauce sesuai selera Anda.
Tak hanya itu, resto cepat saji ini juga menawarkan 3 varian saus cocol untuk menambah cita rasa.
Untuk varian kita sendiri kita ada 9 flavor.
Dan flavornya itu sesuai dengan lidah atau taste.
Dari orang Indonesia buat suka yang creamy ada garlic.
Buat suka yang sedikit pedas ada Luciana Wrap.
Terus yang suka pedas banget juga ada Atomic Blast.
Olahan chicken wings ini banyak mengandung natrium dan lemak jenuh.
Konsumsi chicken wings yang berlebih juga beresiko tinggi.
Bagi mereka yang memiliki riwayat hipertensi.
hiperkolesterol maupun asam urat.
Tapi kalau keamanan pangan untuk dikonsumsi.
Itu lebih kepada tingginya zat lemak jenuh, bahkan lemak trans.
Kalau proses penggorengan wing itu dilakukan dengan minyak.
Yang telah digunakan berulang-ulang kali.
Nah, kalau trans yang masuk ke tubuh kita melalui konsumsi wing yang berlebihan itu tadi,
Maka efeknya macam-macam tuh.
Selain gangguan lipida darah, bisa pencetus karsinogenik juga.
Meski lezat, pastikan Anda mengonsumsi chicken wings.
Hanya sebagai makanan rekreasi saja.
Dan jangan lupa.
Imbangi dengan konsumsi seperti serat yang cukup.
Karena serat mampu menghambat proses penyerapan lemak secara berlebih. Miladia Rahma,